Hadir dalam kesempatan tersebut, termasuk pasangannya saat meraih emas ganda campuran Olimpiade Rio de Janeiro 2016, Tontowi Ahmad.
Dua fase apabila dia menulari ke orang lain.